Bekas biasanya hanya dibuang setelah isinya habis, baik botol minuman maupun lainnya.
Namun seorang perajin di Solo mampu menyulap botol bekas menjadi lampu hiasan yang bernilai ekonomi tinggi.
Di tangan Winarno, warga Jalan Kutai Barat, Sumber Banjarsari, Solo, botol-botol bekas ini sangat berharga.
Ia mendapatkan botol-botol bekas ini dengan membeli dari penjual barang bekas.
Berbekal alat sederhana, ia mulai membentuk botol-botol bekas ini menjadi sebuah lampu hias yang cantik dan bernilai ekonomis tinggi.
Menurut Winarno, kerajinan lampu hias yang diproduksinya berawal dari iseng-iseng dengan memanfaatkan botol-botol bekas di rumahnya.
Setelah jadi dan di-share di media sosial, ternyata banyak diminati masyarakat.
Sebenarnya saya menggeluti hampir semua limbah ya, terutama seperti kayu.
Botol-botol, terus batok tempurung kelapa, ada juga yang alat-alat spare part motor.
Botol sebenarnya sudah lama, cuma karena produk saya banyak, jadi saya mengikuti arus pasar mana yang lebih ngetren itu.
Kebetulan ini saya juga mempunyai stok banyak, sehingga ini saya kemas, saya kelola untuk jadi barang ini.
Menurut Winarno, dirinya mulai memproduksi lampu hias tersebut pada awal 2017.
Pada pertengahan tahun memproduksi secara massal, rata-rata kemampuan produksi hingga 100 lampu per bulan.
Harga lampu hias produksinya bervariasi, mulai dari Rp70.000 per buah hingga 1 jutaan rupiah per buah tergantung bahan dan variasi lampu.
Menurutnya, bahan baku limbah botol cukup mudah mencarinya dengan memesan dari para pemulung untuk menyetorkan hasil botol bekasnya.
Limbah botol kemudian direndam dalam air dan dibersihkan sampai seperti baru lagi.
Botol dipotong dengan diberikan hiasan dan lampunya.
Selain itu, Winarno juga memanfaatkan limbah kayu dan tempurung untuk dibuat sebagai tempat dudukannya.
Jenis lampu hias bervariasi seperti lampu duduk, gantung, dan tempel.
Ia mengatakan lampu hias produksinya dengan permintaan pasar datang selain dari Solo dan sekitarnya, juga Jakarta, Bandung, dan Malang.
Winarno menggunakan cara pemasaran melalui online dan mengikuti pameran-pameran yang digelar oleh Dinas Perindustrian dan Perdagangan Pemda setempat.